Anda masih bersama kami di News Update Weekend.
Seorang ibu berusia 25 tahun dilaporkan ke polisi karena diduga melakukan pelecehan.
Dan memaksa anak berusia di bawah umur menyaksikan hubungan badan.
Terduga pelaku mengancam korban dengan modus sewa bermain PlayStation di warung rumah.
Salah satu orang tua korban mengaku setidaknya ada belasan anak berusia antara 8 hingga 14 tahun.
Yang menjadi korban perempuan yang memiliki suami serta seorang anak ini.
Total ada 8 anak laki-laki dan 6 anak perempuan terduga pelaku melakukan pelecehan seksual.
Terhadap anak pria.
Sementara anak wanita disuruh untuk mengintip terduga pelaku ketika berhubungan badan dengan suaminya.
Para korban dipaksa ataupun diancam bahkan dengan modus utang sewa bermain PlayStation.
Terduga pelaku diduga memiliki kelainan seksual terhadap anak, pedofilia,
Serta senang bila perilaku menyimpangnya disaksikan.
Oleh orang lain. Hingga kini petugas masih meminta keterangan para korban. Anak perempuan disuruh ngintip, anak laki-laki yang disuruh melakukan. Pelecehan. Iya. Ada paksaan atau gimana, Bu, kalau keterangan korban?